Sabtu pagi ribuan buruh berunjuk rasa saat memperingati Hari Kerja Layak Sedunia.
Mereka menuntut kenaikan upah minimum DKI Jakarta karena dianggap lebih rendah dibandingkan daerah penunjangnya.
Membawa bermacam atribut dan mengenakan seragam kesatuan buruh, ribuan buruh dari berbagai daerah kembali melakukan aksi unjuk rasa di Balai Kota DKI Jakarta.
Aksi unjuk rasa buruh yang tergabung dalam Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI ini diawali dengan aksi long march dari Patung Kuda menuju kantor Gubernur DKI Jakarta.
Dalam aksi kali ini, mereka menuntut Gubernur DKI Jakarta yang akan datang untuk menaikkan UMP DKI Jakarta di atas daerah penunjangnya, yaitu sebesar 3,9 juta rupiah per bulannya.
Selain ke Balai Kota Jakarta, ribuan buruh juga akan melakukan
Aksi di depan Istana Negara. Bulan depan ini kan penetapan UMP DKI. Jadi upah kerja layak yang di kampanye plus 50 dolar artinya itu. Jadi kalau di kita hampir sama 650 ribu lah. Dan plus juga Jamsostum. Jamsostum jaminan sosial tolak upah murah. Jadi isu kita hari ini itu.
Massa yang tergabung dari Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia melakukan long march dari kantor Balai Kota DKI Jakarta menuju Istana Kepresidenan RI.
Darurat PHK, kenaikan upah, dan peningkatan anggaran jaminan kesehatan adalah tiga poin utama yang menjadi tuntutan dalam unjuk rasa yang bertepatan dengan Hari Kerja Layak Internasional kali ini.
Produser lapangan Mutia Wiro Sastro memiliki laporannya untuk Anda.
Sekarang saya akan berbincang dengan Ketua Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia.
Bang Said Iqbal. Selamat siang, Bang Iqbal.
Baik, Iqbal, boleh diceritakan kira-kira tuntutan apa saja dan dari mana saja akhirnya tercetus untuk keinginan untuk aksi pada 7 Oktober ini?
Karena ini hari kerja layak sedunia, maka kami mengangkat isu kerja-kerja layak.
Yaitu yang pertama, darurat PHK.
Hampir 50.000 lebih buruh dalam 3 bulan terakhir sudah terjadi PHK.
Di Indoferro, di Freeport, smelting, pertambangan industri keramik, Buin.
Good Guys di industri garmen, Taksi Express, Indosat, XL, ribuan orang ter-PHK.
Kemudian juga di Daya Varia, Tempo Scan, Aventis, di farmasi kesehatan itu juga terjadi PHK.
Itulah isu yang kami angkat yang pertama, darurat PHK.
Yang kedua, daya beli turun, masyarakat itu turun Pak Jokowi.
Tidak benar info yang mengatakan tidak ada daya beli yang turun.
Daya beli turun, itulah terjadi darurat PHK.
Harga barang melambung tinggi, listrik melambung tinggi, dan sembako juga melambung tinggi harga-harganya.
Karena apa? Upah murah. Itulah isu yang kami bawa sekarang.
Kampanye upah plus 50 di seluruh Asia Pasifik menyuarakan kenaikan upah minimum 2018 sebesar 50 dolar atau 650 ribu rupiah.
Yang ketiga adalah kita menyampaikan tentang persoalan jaminan kesehatan.
Ini akibat minimnya anggaran.
Kami minta anggaran penerima bantuan iuran orang miskin dan tidak mampu menjadi 30 triliun agar tidak ada lagi yang ditolak berobat ke rumah sakit.
Dan rumah sakit swasta, klinik swasta mau bekerja.
Sama dengan BPJS sehingga tidak terulang kasus bayi-bayi Deborah.
Itulah apa yang kami suarakan pada hari ini.
Dari pernyataan yang Abang sampaikan kepada media, Abang menyinggung PP nomor 78 tahun 2015 dari Presiden sendiri.
Sebenarnya poin mana Bang yang Abang kira-kira highlight begitu sehingga akhirnya tercetus aksi pada kali ini?
Apa saja yang kira-kira dari PP tersebut perihal upah begitu Bang ya?
Apa saja yang kira-kira tidak sesuai dengan kemauan dari KSPI dan teman-teman rekan buruh?
PP 78 adalah satu-satunya PP yang dikeluarkan dalam rezim sekarang ini.
Tidak terjadi pada rezim-rezim pemerintahan sebelumnya.
Upah menjadi murah.
Karena apa dia murah?
Karena tidak lagi dilakukan survei pasar dalam kebutuhan hidup yang layak.
Dewan Pengupahan dilompati.
Gubernur tidak dilibatkan.
Bupati wali kota tidak ikut merekomendasikan.
Sehingga kita tidak tahu berapa kebutuhan real daripada buruh dan masyarakat.
Tetapi menggunakan aturan PP 78, yaitu hanya menaikkan sebesar kenaikan upah minimum berdasarkan inflasi plus pertumbuhan ekonomi.
Berarti keputusan kenaikan upah itu dikendalikan oleh pemerintah pusat.
Maaf, bahasa kami seperti negara komunis.
Tingkat upah dikendalikan oleh pemerintah pusat.
Daya beli menurun.
Offline menuju online itu naiknya hanya tidak seberapa.
Penyerapan tenaga kerja hanya ratusan orang.
Tapi PHK sudah 50 ribu orang.
Itulah akibat daripada upah murah yang diatur oleh PP 78 tersebut.
Harus dicabut PP nomor 78 tersebut.